Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya Mladia Rama hari ini akan menemani Anda.
Dalam program Gapai Kemuliaan.
Untuk membahas sebuah tema yang menarik,
Dan lekat dengan kehidupan kita sehari-hari.
Anak merupakan titipan Tuhan.
Bagi Anda yang memiliki pertanyaan,
Bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca.
Namun sebelum kita membahas lebih jauh,
Saya akan ajak Anda melihat tayangan yang satu ini.
Setiap orang tua tentu berkewajiban.
Untuk merawat dan mendidik buah hati mereka.
Dengan kasih sayang dan usaha terbaik.
Namun.
Menjadi orang tua jelas bukan tanggung jawab mudah.
Yang butuh perjuangan dan komitmen sepanjang hayat. Tuh, tanker semuanya.
Beratnya peran sebagai orang tua ini.
Tentu sering membuat kewalahan.
Dan bahkan tak sedikit.
Justru membuat anak menjadi korban.
Data Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Atau KPAI mencatat.
Terdapat 2.982 kasus.
Terkait pelanggaran perlindungan khusus anak.
Dari jumlah itu,
Pengaduan paling banyak terkait korban kekerasan fisik.
Sebesar 1.138 kasus.
KPAI juga mencatat.
Pelanggaran pemenuhan hak anak.
Pelanggaran paling banyak.
Berasal dari lingkungan keluarga.
Dan pengasuhan alternatif.
Angka ini tentu jauh dari kasus real di
Dalam mendidik
Kedua orang tuanya.
Kita sudah bersama dengan gurunda kita.
Kiai Haji Muhammad Faiz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Alhamdulillah sehat.
Alhamdulillah. Pak Kiai, tadi kita sudah sama-sama saksikan terkait sebenarnya kalau kita bicara tentang menjadi orang tua itu kan tidak mudah.
Dan ternyata memang betul adanya, karena kasus kekerasan terhadap anak juga sangat tinggi di tanah air.
Kalau kita bicara atau kita melihat dalam perspektif atau kacamata Islam, sebenarnya menjadi orang tua dalam Islam itu seperti apa hakikatnya?
Menjadi orang tua itu adalah pekerjaan yang sangat mulia.
Cita-cita semua orang pasti ingin memiliki anak.
Tapi di usia senjanya dia tidak bisa menutupi keinginannya untuk memiliki anak.
Kita bisa lihat lagi Fir'aun.
Fir'aun yang dalam cerita itu luar biasa, memiliki segala-galanya.
Tetapi dia tidak dikaruniai anak oleh Allah.
Ketika dia menemukan bayi Nabi Musa, sebetulnya Fir'aun itu punya feeling loh.
Bahwa ini bayi yang akan menghancurkan kekuasaan saya.
Tetapi dia kalah oleh bisikan istrinya yang mendorong Fir'aun untuk mengangkat Nabi Musa kecil itu sebagai anak.
Jadi keinginan untuk memiliki anak dan menjadi orang tua itu adalah naluri setiap manusia, siapa pun dia.
Oleh karena itu menjadi orang tua.
jadi keinginan untuk memiliki anak dan menjadi orang tua itu adalah naluri setiap manusia siapapun dia

Hadis Musannaf Ibni Abi Syaibah misalnya, itu.
Menyatakan Allah itu akan merahmati walidan seorang orang tua yang a'ana waladahu.
Yang membantu anaknya alal birri untuk dapat berbuat baik dan menjadi orang baik.
Di dalam hadis yang lain, Rasulullah itu bersabda, kalau ada seseorang memiliki anak perempuan, dua atau tiga orang.
Kemudian anak perempuan tadi dididik menjadi anak perempuan yang baik, memiliki akhlak, taat kepada kedua orang tua, menjalankan perintah agama.
Maka kata Rasulullah, buat orang tua tadi masuk surga.
Jadi tiket ke surga itu ada banyak. Di antaranya melalui pendidikan kepada anak.
Jadi tugas orang tua yang utama dan pertama memang memberikan perlindungan kepada anak lahir dan batin.
Di Quran jelas sekali itu. Kata Allah,
Jaga diri kamu, wa ahlikum dan keluargamu. Naro dari api neraka.
Kalau berbicara agak nakal.
Saya sebagai kepala rumah tangga, saya sebagai suami, saya sebagai bapak, itu tidak punya tanggung jawab secara langsung atas keberlangsungan Indonesia ini.
Tapi saya punya tanggung jawab secara langsung atas keberlangsungan kebaikan anak anak saya.
Karena yang namanya orang tua dan anak ini memiliki faktor yang sangat penting untuk membangun kehidupan.
Bayangkan, seandainya saya bisa mendidik anak saya menjadi anak yang baik.
Kemudian orang lain yang menjadi orang tua mendidik anaknya menjadi baik.
Rumah ini berisi kebaikan, rumah itu berisi kebaikan.
Satu RT baik tuh.
Kalau RT ini baik, RT ini baik.
Satu RW jadi baik.
Nanti mungkin satu kelurahan jadi baik.
Kalau kita bisa menjadi orang tua yang baik, kita akan bisa merubah kehidupan berbangsa dan bernegara.
Yang mungkin kurang baik menjadi baik karena pendidikan, pengayuman kepada anak-anak kita.
Berarti sebagai orang tua kita juga wajib menuntut ilmu.
Kita orang tua wajib menuntut ilmu.
Kita sebagai orang tua wajib untuk menjadi baik terlebih dahulu sebelum anak-anak kita menjadi baik.
Karena kekurangan kita hari ini adalah keteladanan.
Pendidikan yang paling efektif itu adalah keteladanan.
Nabi Muhammad SAW misalnya itu tidak pernah mengajarkan sholat dalam bentuk kursus sholat.
Pendidikan dasar sholat.
Maka Nabi mempraktekkan sholat itu.
Ketika Nabi mempraktekkan sholat, maka sahabat Nabi, keluarga Nabi dengan serta-merta ikut sholat kan.
Itu adalah pendidikan.
Yang paling efektif dan itu kewajiban orang tua.
Kita ini nggak adil.
Kadang-kadang laki-laki kalau ditanya kepengen punya istri seperti apa?
Jawaban pertama itu istri solihah.
Tapi suaminya lupa untuk menjadi orang soleh.
Kalau ditanya ingin anak-anak seperti apa?
Dia ingin anak yang taat kepada Allah.
Dia ingin anak yang berahlak.
Tapi kadang-kadang sebagai orang tua kita tidak memiliki itu.
Sehingga ini menjadi problem besar.
Terkait dengan pendidikan anak.
Itu adalah tantangan kita hari ini.
Jadi kalau mau anaknya baik, mau anaknya soleh atau solehah, orang tuanya dulu. Iya. Harus memberikan keteladanan ya Pak Ustadz. Itu dalam agama dikatakan.
Katakan kama tadinu tudanu.
Seperti itu perlakuanmu kepada orang lain.
Maka orang lain akan memperlakukanmu seperti itu.
Itu syarat utama dan pertama.
Jadilah saya orang baik.
Ketiga, dalam kehidupan keseharian.
Anak-anak melihat kebaikan.
Maka dia akan menjadi orang yang baik.
Hari ini misalnya ada kekerasan yang terjadi di tengah masyarakat.
Kadang-kadang anak yang kemudian melakukan kekerasan kepada temannya.
Itu karena di rumah dia pernah mendapatkan kekerasan.
Nah, itu yang harus kita sadari dan juga yang harus kita koreksi.
Sebagai orang tua.
Baik, Pak Kiai, tapi dalam situasi seperti ini,
Di mana zaman sudah berubah.
Apalagi dengan era digital.
Gampang sekali apa ya kita mendapatkan input-input yang negatif gitu ya.
Yang terlebih lagi bisa berpengaruh buruk pada anak.
Di tengah situasi dan kondisi yang juga tidak mendukung begitu ya, Pak Kiai.
Bagaimana kita sebagai orang tua juga tetap bisa mendidik anak anak kita supaya terarah.
Bisa menjadi generasi yang soleh insya Allah.
Orang itu menjadi baik.
Karena dia merasa ada malaikat yang mencatat amal ibadahnya.
Kita sholat itu wajib baca surah Al-Fatihah.
Walaupun Anda punya hafalan Quran yang lebih panjang dari Al-Fatihah.
Tapi yang harus dibaca itu Al-Fatihah.
Karena di dalam surah Al-Fatihah yang dikatakan induk Al-Quran.
Ada ayat yang berbunyi.
Allah itu penguasa, pemilik pada hari kiamat.
Padahal hari Senin juga Allah penguasanya.
Hari Selasa juga Allah.
Tapi ini kan untuk memberikan kesadaran.
Bahwa hidup itu tidak di sini dan sekarang.
Tapi hidup ini di sana dan di masa yang akan datang.
Nah, ketika orang tua ingin menjadi anak.
Anaknya memiliki anak yang baik.
Maka di antara tugas orang tua itu kan memberikan pengawasan.
Kalau tadi disinggung soal digitalisasi, soal handphone.
Kan sebetulnya dalam Islam itu.
Tidak ada sesuatu itu baik dan buruk dari dirinya.
Kata Nabi, sebagus-bagusnya harta.
Itu harta di tangan orang yang baik.
Kan begitu, Anda pegang merek tertentu.
Tidak boleh saya sebut.
Karena dipakai untuk kisi-kisi pengajian pagi ini.
Ya kita isinya seperti itu.
Tapi kalau ini dipakai untuk menonton hal-hal yang tidak diridhoi Allah.
Itu juga bisa.
Pisau itu bisa dipakai untuk memotong daging.
Tapi bisa dipakai untuk membunuh orang.
Oleh karena itu, ketika zaman sekarang dikatakan zaman digital.
Ya orang tua juga harus dong memenuhi kebutuhan anak. Mungkin sekarang kuliah ada yang menggunakan sarana online. Dia butuh sarana itu, dibelikan. Tapi fungsi kontrolnya ada. Anak punya Instagram boleh, punya Facebook silahkan. Tapi sampai di mana nih kontrol kita kepada anak-anak kita?
Mereka berinteraksi dengan dunia yang tanpa batas dan tanpa kontrol itu. Itu kata kuncinya, orang tua selalu sadar fungsi utama dia kan membimbing, menanyakan, memperhatikan, sehingga anaknya itu senantiasa merasa terawasi. Iya, baik. Pak Kiai, nanti kita akan bahas lagi soal apa saja kewajiban dan juga hak ya dari orang tua terhadap anak maupun sebaliknya. Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Ya pemirsa, Anda masih bersama kami dalam episode Anak Merupakan Titipan Tuhan. Kita lanjutkan kembali, Pak Kiai, perbincangan kita dan pembahasan kita terkait sebenarnya kalau dalam Islam, apa sih kewajiban menjadi orang tua? Kalau nafkah, setiap orang juga sadar begitu ya, lazim memberikan nafkah kepada anak memang menjadi kewajiban utama. Tapi selain itu, yang sekarang mungkin sering luput dari kehidupan kita sehari-hari. Jadi memang ketika bicara kewajiban, itu selalu korelasinya kepada nafkah lahiriah. Dalam bentuk memberikan biaya pendidikan, mencukupi sandang, pangan, dan kebutuhan. Tetapi agama sebenarnya itu sedari awal sudah memberikan tuntunan loh. Yang pertama, yang menjadi kewajiban orang tua dan juga sebaliknya menjadi hak anak. Ia memilihkan bapak dan memilihkan ibu yang baik. Kita kan suka bercocok tanam. Kalau saya punya bibit mangga yang bagus, katakan dari Probolinggo, mangga arum manis, saya akan memilih tanah kan, di mana pohon itu akan saya tanam. Ketika bertemu

Istri yang misalnya cukup pendidikannya, memiliki pengetahuan yang luas, bisa menjalankan agama dengan baik dan benar pada pokok-pokok kewajiban, tidak berarti harus ustadzah, tidak harus nikah juga dengan ustadz, tetapi.
Sholatnya dia ngerti fikihnya, puasanya. Maka saya itu sudah menjalankan kewajiban saya sebagai orang tua. Itu yang pertama. Yang kedua yang banyak hilang itu doa. Doa kepada anak itu bahkan sebelum anak itu berwujud. Kan kita tahu ya, dalam banyak kehidupan kita, kita sering bilang betapa agungnya ibu. Dia mampu mencintai kita tanpa pernah melihat terlebih dahulu. Tidak tahu jenis kelaminnya, warna kulitnya, casingnya kayak apa, dia tidak tahu. Tapi dia sudah cinta ketiga anak.
Itu ada dalam rahimnya. Maka pesan agama kan kelihatan dalam ayat Al-Quran misalnya. Falamma taghasyaha. Kalau suami itu sudah sah bergaul dan berkumpul dengan istrinya, maka nanti fahamalat, istrinya akan terjadi kehamilan. Hamalat hamlan khafifa. Itu 1 bulan, 2 bulan, hamil muda. Famarrat bihi waktu.
untuk kontrol kita kepada anak anak kita ketika mereka berinteraksi
Dengan orang yang punya track record dalam hidup ini yang baik, tidak asal nama. Dulu ada anak itu ngadu sama sahabat Umar. Sahabat Umar sudah jadi Amirul Mukminin, presiden. Dia katakan, "Tuan, tolong panggil kedua orang tua saya. Saya ini jadi nakal itu karena sebab mereka." Kata Umar, "Kenapa? Apa urusannya yang nakal ya kamu kan? Kenapa membawa-bawa orang tua?" "Iya, karena saya dulu diberi nama yang buruk. Bahasa mudahnya, karena nama saya bukan nama yang baik, saya malu bersosialisasi di sekolah."

Pandangan Islam terhadap seorang ibu yang memutuskan silaturahmi terhadap anaknya. Jadi kasusnya adalah seorang anak melakukan sebuah tindakan yang tidak sesuai dengan kemauan ibunya atau tidak sesuai ekspektasi ibunya, lalu sang ibu kecewa, lalu akhirnya ibu memutuskan untuk tidak berhubungan lagi dengan anaknya dan menganggap tidak sebagai anaknya lagi. Baik, Pak Kiai, ini dari Mas Jose ya. Ya. Ya. Bagaimana dalam Islam melihat jika ada kasus orang tua yang memutuskan hubungan dengan anaknya. Ya. Kalau kita lihat dari kasusnya Mas Jose ini memang terkait misalnya si anak ini berbeda keyakinan atau apa ya, bisa dikatakan berbeda keyakinan dengan orang tua. Nah, kemudian seorang tua merasa mungkin kecewa, bagaimana si anak harus bersikap, tapi orang tua juga harus bagaimana bersikap. Silahkan. Dalam agama, perbedaan keyakinan selama itu menjadi pilihan dan tidak ada tindak kekerasan di antara dua pihak yang berlainan keyakinannya, maka itu tidak menggugurkan kewajiban ibu kepada anak dan kewajiban anak kepada ibu. Kalau pada kasus misalnya yang saya tangkap tadi, ibunya berbeda keyakinan, anaknya tetap muslim misalnya. Itu terjadi pada banyak sahabat Nabi. Sampai ayat Quran itu Allah turunkan. Wa in jahadaka, seandainya ada kedua orang tuamu itu yang memaksa kamu untuk keluar dari ajaran agama.
sehingga anaknya itu senantiasa merasa terawasi
pak kiai nanti kita akan bahas lagi soal apa saja kewajiban dan juga hak
dari orang tua terhadap anak mungkin
Saya menjawab bahwa doa orang tua kepada anak itu adalah doa yang mustajab. Saya kembali bertanya, bagaimana mustajabnya? Apa rahasianya? Guru saya menjawab, doa dari seorang bapak atau ibu kepada anaknya adalah doa yang mustajab karena itu adalah doa yang tulus. Logikanya, kata guru saya, di dunia ini tidak ada orang yang pernah menerima adanya persaingan. Semua orang tidak ingin disaingi hidupnya, tidak ingin disaingi karirnya, tidak ingin disaingi prestasinya. Tetapi ada di dunia ini orang yang sangat suka bahagia kalau dia tersaingi bahkan kalah oleh orang lain. Itu adalah orang tua. Orang tua tidak akan pernah merasa tersaingi oleh anaknya. Bahkan setiap orang tua berharap anaknya melebihi kedua orang tuanya.
dapek kemuliaan akan kembali sesaat lagi